Kita dapat warisan susulan lagi.
Terus gimana Bu warisannya?
Maaf Bapak-bapak ya.
Kedatangan saya ke sini hanya ingin memberitahukan.
Sesuatu hal yang sangat penting sekali.
Kalau mau bagi-bagi warisan.
Mendingan bagi rata aja, Bu.
Jam 3 kita mandi susu.
Mandi susu mah lengket dong.
Mandi teh ada nggak?
Yang ada di mana ada mandi.
Selamat pagi, Pak. Pagi.
Pak masih ingat dengan saya?
Sudah banyak orang yang saya copet.
Jadi nggak mungkin saya ingat satu-satu.
Bapak Ogi kan?
Iya, betul, Bu.
Ibu pengacara senyum si Tompel kan?
Senyum si Tompul.
Silakan duduk seadanya.
Bisa kita bicara sebentar di dalam, Pak?
Silakan. Terima kasih, Pak.
Silakan Bu, duduk Bu.
Anggap saja rumah sendiri.
Terima kasih.
Kalau nggak salah, kalian bertiga kan?
Kita tinggal di sini bertiga.
Cuman yang satunya lagi biasa.
Lagi mandi susu.
Neng.
Udah biasa pakai sarung.
Iya, ini basah.
aduh kagum lu
aduh kagum lu
apa kalian senang tinggal di rumah
Biasa.
Apa kalian senang tinggal di rumah ini?
Oh, kalau masalah itu jangan ditanya, Bu.
Kita bertiga senang sekali tinggal di rumah segede ini.
Yang biasa tuh masak.
Dengerin lu, mana nggak lihatnya ada tamu.
Tuh, ibu pengacara senyum si tompel.
Ini teh pengacara senyum si Tompul.
Warisan girang aja.
Terus gimana Bu warisannya?
Maaf Bapak-bapak ya.
kedatangan saya kesini hanya untuk beri uang untuk warisan ini ya
Hanya ingin memberitahukan sesuatu hal yang sangat penting sekali.
Nah, begini, Bu.
Kalau mau bagi-bagi warisan, mendingan bagi rata aja, Bu.
Biar kita nggak pada ribut.
Sebenarnya saya hanya ingin menyampaikan ya.
Bapak-bapak tolong dengar ya.
Selain diwarisi harta.
Bapak Artawijaya itu mewariskan hutang.
Mana sih ibu?
Kok pakai hutang-hutang segala rupa?
Begini bapak-bapak.
Tentu Bapak pengen tahu hutang apa?
Yaitu kewajiban bapak-bapak sebagai pewarisnya.
Untuk membangun sebuah panti jompo.
Ngurus ini jeung aki-aki.
Nggak bisa atuh, Bu.
Pan kita teh sudah dibeliin.
Itu duitnya teh.
Ada yang buat beli baju.
Ada yang buat beli mobil.
Jadi nggak mungkin lagi.
Kalau kita bikin panti jompo.
Apa pun yang terjadi.
Kalian sebagai pewarisnya harus tetap melaksanakan permintaan Bapak Artawijaya.
Lagian kenapa ibu baru sekarang memberitahu?
Berarti ibu terlibat dalam penjebakan.
Tidak begitu, Pak.
Ini permintaan Bapak Artawijaya sendiri.
Almarhum ingin menguji para penerima warisannya.
Pakai ujian segala.
Emangnya ini sekolahan, Bu?
Bukan begitu, Pak?
Sebenarnya Bapak Artawijaya sendiri sudah menduga hal ini akan terjadi.
Tapi kalau bapak-bapak tidak dapat melaksanakan permintaannya,
Ada satu cara lagi.
Bapak-bapak diminta untuk bekerja selama satu tahun dengan sukarela.
Di sebuah panti jompo yang akan ditunjuk.
Duit pakai dihabisin segala rupa. Lagi.
Lu sih pakai-pakai uang dihamur-hamurin segala.
Kamu juga kan beli mobil atuh.
Ya wajar kalau beli mobil.
Punya cewek dua-dua.
Maaf, maaf, maaf, bapak-bapak.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ini gara-gara lu kita bisa sengsara lagi.
Jangan saling menyalahkan.
Udah sampai.
Nanti kalau nggak mau turun saya mau penjara.
Ayo turun, sampai. Ayo.
Lagi lelet bener.
Bentar lagi sampai.
Tuh, bisa baca enggak?
Oh, itu Panti Werda keterlaluan atuh ini mah.
Nah, itu Panti Werda Teung Teuingeun.
Kok mau apa?
Apanya yang diurusin, Pak?
Eh, apa yang diurusin?
Orang jompo tuh nggak bisa makan sendiri.
Nggak bisa mandi sendiri.
Itu namanya pelecehan.
Ayo urang.
Pelecehan. Masa kita cebokin? Kalau nggak mau, saya penjara nanti.
Mau nggak di penjara?
Jangan itu kalau di penjara.
Makanya harus.
eh masukkan cukup
Ha, ha.
Ada nini-nini janda kemang.
Di penjara. Yang
Berisik amat itu.
Ini teh sama saja dengan mengganggu privasi, A.
Udah daripada kita keberisikan, kita matiin aja tuh si nenek.
Loh, kok si nenek yang dimatiin?
Bukan maksud listriknya kita matiin.
If you
Let you say so. Siapa sih yang iseng lagi? Mau ke mana?
Ini lokernya belum habis. Mati lampu tinggal mati lampu. Tetapi roket tetap jaya.
Kok suaranya masih kedengaran ya?
Itu jangan-jangan tipnya nggak pakai listrik, ah.
Tapi pakai baterai.
Kita ambil saja baterainya.
Wah, jangan, A.
Ya, bagaimana kalau misalnya kita dosa?
Itu kan mengerjain ini.
Si Nini Nini itu yang ngerjain kita.
Lagian kan kalau kita nggak tidur, besok kita nggak kerja.
Kita ntar dilaporin sama si tukang potret itu ke polisi.
Iya ya, bener juga.
Ikut berjuang mempertahankan Bojong Kokosan.
Serangan dari tentara Inggris yang pakai kapal terbang.
Hasan, Hasan ya.
Kakek dari atas bukit menembaki dengan berenggun.
Punten, selamat malam, Nenek.
Tapi tidak boleh panggil nenek.
Panggil saja Grandma.
Oh, iya, maaf. Begini, migrain.
Oh iya, Grandma. Tadi saya dengar-dengar ada nyanyi-nyanyian lagu rock.
Berarti grandma ini suka sama lagu rock, ya.
Kalau soal lagu rock mah sudah menjadi darah daging di badan saya.
Tapi kalau nenek kamu suka lagu rock apa enggak?
Suka atuh.
Tante saya, nenek saya, ibu saya itu suka pakai rok.
Waduh, asik kalau begitu mah.
Untung gak sembunyi di belakang batu.
Kalau tidak, habis.
Badan kakek hancur.
Bom dari atas.
Belum lagi pesawat udara ini nembak kita dari atas juga.
Tapi Akang tetap berjuang.
Rambut kakek itu panjang kayak kamu.
Eh, biar begini-begini juga saya mau.
Juara satu.
Satu, juara satu apa?
Balap karung kumaha itu?
Iya, balap karung rocker.
Ya sudah atuh, Nenek ya.
Aduh, Grandma, saya sudah ngantuk.
Makanya saya mau tidur saja ya.
Ya, jangan atuh, temenin saya di sini.
Hakok ini mah.

Itu si Nini benar-benar kelewatan.
Dia tuh nyanyi terus.
Sini nggak bisa dicarek-carek acan.
Naon aya mana tuh?
eh itu punya sering
oh masuk sini
aduh masuk sini
Kami bertiga.
Sini pokoknya dikasih umur.
Yang panjang. Tapi.
Kalau kalian pergi, siapa yang mau mendengarkan cerita kakek lagi?
Nanti kan ada perawat sini, Kek, yang mau dengerin cerita kakek.
Kalian mah merasa senang, gembira karena kalian ada di sini.
Grandma menjadi muda kembali.
Gara-gara kalian juga semangat hidup Kirma bangkit kembali.
Tapi sekarang ke.
Udah, Grandma, udah.
Kita kan nanti bisa mengunjungi grandma di sini kapan-kapan, ya nggak?
Kalau begitu, kakek mengucapkan banyak terima kasih.
Karena kalian sudah membantu kakek di sini dan semua orang-orang di sini.
Oleh karena itu kakek akan memberikan hadiah istimewa buat kalian.
Kadonya apaan, Keman?
Nggak.
tidak tidak tidak
Gak mau warisan lagi.